Menjelang peringatan satu abad Nahdlatul Ulama, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa berharap acara dilaksanakan dengan aman dan juga lancar.
Senin siang bertempat di lapangan timur Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa memimpin apel kesiapan pergelaran puncak acara Satu Abad NU yang akan dilaksanakan pada Selasa dini hari nanti.
Dalam kesempatan ini, Khofifah mengingatkan peserta yang akan hadir agar tidak melakukan konvoi yang dapat mengganggu warga.
Ia juga menginstruksikan jajaran pengamanan baik Polri maupun TNI untuk mengantisipasi dan mewaspadai adanya aksi terorisme atau gangguan lain yang dapat mengacaukan peringatan hari lahir NU tersebut.
Polda Jawa Timur dan Kodam 5 Brawijaya juga telah mengingatkan jajarannya agar tidak membawa senjata api pada saat melakukan pengamanan perayaan satu abad NU esok.
Sampaikan kembali, jangan ada konvoi, jangan ada konvoi, jangan ada pelanggaran lalu lintas. Mari kita cegah bersama-sama terhadap potensi pelanggaran yang kemudian berpotensi pada terjadinya kecelakaan lalu lintas.